Seorang bapak di Surabaya tega membanting balita anak kandungnya yang masih berusia 16 bulan hingga tewas.
Peristiwa tragis ini terjadi setelah sang bapak bertengkar dengan istrinya.
Warga Ploso Timur, Tambak Sari, Surabaya, Senin malam dikejutkan dengan dugaan pembunuhan balita berusia 16 bulan yang dianiaya oleh ayahnya sendiri.
Balita ini tewas setelah mengalami luka serius di kepala dan tulang rusuknya akibat benturan benda tumpul.
Diduga korban dibunuh dengan cara dibanting oleh pelaku yang diduga mengalami depresi.
Kejadian ini terbongkar setelah warga mengetahui pelaku dan istrinya terlibat pertengkaran.
Namun setelah dilerai, warga justru menemukan anaknya sudah tengkurap tak bernyawa.
Tapi warga sudah takut karena sering ngajar anaknya itu.
Menyiksa anaknya, bahkan istrinya juga.
Justru malah yang tahu warga sekitar sini.
Dari olah TKP, polisi menduga
Penganiayaan terjadi karena pelaku tengah mengalami depresi.
Kalau di indikasinya dibanting, kalau melihat perlukaannya.
Ini karena orang tuanya depresi.
Depresi orang tua lakinya.
Sementara jenazah korban yang sudah diperiksa di ruang jenazah RSUD Dr. Sutomo.
Langsung dibawa ke rumah duka untuk disemayamkan dan dimakamkan.